Ini tuh sebagai tanda terima kasih gue sama nyokap lu, tau gak?
Karena dia udah baik sama gue, nerima gue, ngasih minum gue, ngajak gue makan malam bareng.
Jangan manja deh.
Bisa pelan-pelan, gak harus kayak gitu.
Udah nih, coba. Udah enakan belum?
Udah itu digerakin dulu kaki lo, beneran udah enakan belum?
Mendingan 1% doang tapi.
Baguslah daripada nggak ada sama sekali.
Nah, gitu dong. Diem, kan tenang, damai.
Diem salah, ngomel salah.
Mulai lagi, mulai lagi. Baru juga tadi diem, sekarang ngegas lagi.
Oh yaudah gue diem ya, tapi lu jangan ngomel.
Yaudah tapi, ya iya iya, lu jangan diem deh.
Ya, gak apa-apa lu marah-marah aja sama gue. Gak apa-apa banget.
Karena nggak tahu kenapa tiap lo marah-marah sama gue tuh ngerasa kayak dapat udara yang segar.
Iya, tapi udara segar yang habis tercemar.
Apa tuh H2S?
PR buat lo.
Makanya belajar, lo gak tau kan H2S itu apa? Belajar.
Oh, lu lupa ya, gue anak IPS, lu anak IPA, beda.
Emang salah belajar harus mikirin IPA atau IPS gitu?
Gue kering kan ya, gue kering.
Nyebelin banget sih lo.
Apa kena bau kering? Hah?
Nyebelin, tau gak?
Baru tau ya?
Bisa-bisanya Davin ini tolak beta punya panggilan.
Coba lo sekarang chat dia, tanya dia ada di mana dan suruh dia ke sini sekarang.
Sudahlah kawan, beta WA dia juga.
Tidak mau baca mo, cuma hanya centang satu.
Kayaknya dia lagi sibuk kapa? Kayak Rifki itu.
Jangan-jangan mereka berdua itu toh sudah bucin sama itu nona-nona.
Mereka tuh kenapa ya?
Jadi jarang banget nongkrong sama kita, apalagi tuh si Rifki.
Beta pikir juga begitu, kawan.
Apalagi sekarang toh, Rifki itu terlalu banyak simpan-simpan rahasia dari kita.
Buktinya, dia saja tidak bilang hukumannya dia dari Pak Togar itu apa.
Jangan-jangan dia suka kena racun cinta dari anak baru menyebalkan itu kapa e?
Aduh mama eh, sama.
Gue juga mikir kayak gitu.
Jangan-jangan ya, sekarang si Rifki gak dateng juga lagi sama si Michelle.
Bisa jadi begitu, kawan.
Seng bisa diragukan lagi.
Mereka berdua itu toh seng ada lawang.
Ibaratnya nih, makan seng mati, seng makan mati.
Jujur salah, tidak jujur lebih salah.
Asli kacau sudah.
Beta su paling lapar ini.
Ih, lama banget sih Opa Namcin.
Ke mana dulu sih, kebiasaan deh.
Masih di mana sih?
Udah lama banget loh kamu ngaretnya.
Iya, ini Opa di parkiran.
Soalnya tadi Opa ngeliat ada Arin juga.
Tapi kamu pura-pura gak tahu ya.
Iya, pasti dia sengaja deh.
Dari tadi aku kayak ngerasa ada yang merhatiin gitu tahu.
Kamu keluar aja deh sekarang.
Tungguin Rara ya, Opa.
Seriusan ada Arin?
Ke mana si Rara?
Mana gue tau.
Kalian kenapa sih ngebuntutin Rara?
Siapa yang ngebuntutin Rara sih?
Kalau emang kalian mau makan di sini.
Yang tadi yang mana yang pesen?
Oh iya, belum nyampe tadi.
Kenapa sih kalian tuh sekepo itu sama Rara?
Rara tuh kecewa sama kalian berdua.
Bisa nggak kalian ngurusin urusan kalian aja?
Dan gak usah ngebuntutin Rara lagi.
Kok Rara bisa tahu ya kita ada di sini?
ya gue tau

Ih, mau makan.
Terus juga bisa bikin lo tenang.
Kan gue udah bilang tadi biasa aja.
Susah banget ya bikin lo terkesan.
Lu mau apaan sih?
Gak mau, gue gak mau.
Biasa aja, besok juga sembuh.
Negatif mulu lu sama gue.
Ini tuh harus diobatin, tau gak?
Gak usah ditarik kan.
Lo bisa suruh gue duduk deketan sama lo.
Udah sini sini.
Deketan sama gue.
Buka dulu.
Gue yang lepasin.
Juga gak ngerti lu.
Ngapain sih pakai pijat segala?
Mau sembuh gak sih?
Kok kata nenek gue ini harus disembuhin, harus dipijit.
Pelan-pelan dong, Rifki.
Ini baru aja kekilir.
Jadi tolong pelan-pelan.
Namanya kalau lagi sakit terkilir ya dipegang atau dipijit ya sakit lah.
Lu mau teriak-teriak aja.
Lu manja banget ya.
Asal lo tau ya, gue nih gak mau nyokap lo nanti khawatir.
Apa dia nggak khawatir, cemas?
Ini tuh sebagai tanda terima kasih gue sama nyokap lu, tau gak?
Karena dia udah baik sama gue, nerima gue, ngasih minum gue, ngajak gue makan malam bareng.
Jangan manja deh.
Bisa pelan-pelan, gak harus kayak gitu.
Udah enakan belum?
Udah itu digerakin dulu kaki lo.
Beneran udah enakan belum?
Sepersen doang tapi.
Daripada nggak ada sama sekali.
Kok mukanya gitu sih?
Rara lama-lama capek deh pacaran backstreet kayak gini.
Yang sabar aja.
Sebentar lagi kok.
Cuma setahun lagi.
Nanti kalau kita udah lulus, Opa umumin deh ke semua orang.
Kalau Rara itu pacar opa.
Rara gak sabar deh nunggu momen itu.
Yaudah yuk cabut yuk.
Ntar Arin dateng lagi.
Cepetan yuk.
Cuman nggak sengaja dengar.
bukan urusan lo
bukan urusan lo
Kok.
Ya kan?
Ngapain lo nanya?
Serah lo deh.
Iya, suka-suka gue juga.
Manggil lu ke kanebo kering.
Lu kenapa tadi kepo?
Tentang siapa yang nelfon nyokap gue?
Dan apa mungkin papa yang sekarang lagi deket sama ibunya Michelle?
Tanya malah bengong coba.
Udah gak usah bahas itu ya.
Kaki lu tuh lebih penting.
Gimana, udah enakan bener?
Kerjaan sampingan lo tukang pijit ya?
Itu gue komplimen lo tau gak?
Eh, tapi sorry, ini fakta ya.
Gue tuh terlahir ya bisa dibilang hampir sempurna.
Karena pertama, gue ganteng dari lahir.
Terus gue punya banyak bakat.
Gue serba bisa.
Gue banyak prestasi.
Gue cuma mau ngasih tau aja sama lo.
Lo gak akan rugi kalau jadi pacar gue.
gue mau kasih tau aja
Terpesona.
Dia.
Terpesona.
Enggak, gue bingung aja kenapa gue mesti ketemu cowok songong kayak lo ya.
Itu tandanya berarti semesta itu mendukung kita menjadi sepasang kekasih.
Karena ya tiap kesempatan kita selalu dipertemukan kan.
Tapi lo tenang aja.
Karena gue akan ngebuat hidup lu lebih berwarna, gak kaku kayak sekarang.
Kayak kena bulu kering.
Pertanyaan gue sebelumnya.
Padahal kan aku perlu penjelasan kenapa dia tadi nggak jadi datang.
Apa Mila ada masalah di rumahnya sampai dia nggak jadi datang?
Aku harus tahu soal ini.
Karena tadi El anaknya sepertinya nggak suka menerima telepon dari aku. Gini ya, gue.